Meski banyak mendapatkan kritik dari kalangan masyarakat,
Pemerintah dan DPR RI sepakat segera membawa draft final RKUHP ke rapat paripurna DPR untuk disahkan. Nah,
Dalam hitungan hari, RKUHP akan disahkan DPR dengan masa transisi dari KUHP lama ke KUHP baru selama 3 tahun.
Sejumlah pasal masih menuai pro kontra, di antaranya pasal mengenai penghinaan terhadap pemerintah,
Kemudian makar, penghinaan harkat dan martabat presiden, pidana mati hingga tadi sebelumnya penambahan pasal rekayasa kasus.
Tapi saya tidak akan membahas hal itu karena nanti akan dikupas lebih dalam bersama rekan saya Eva Yunizar dalam dialog dengan pakar.
Yang akan saya soroti justru terkait munculnya pasal-pasal baru yang mengatur hukum yang hidup dalam masyarakat atau living law.
Yang pertama, salah satunya adalah terkait aturan pidana bagi orang yang membuat prank.
Nah, ini untuk YouTuber atau yang mengklaim dirinya sebagai influencer, hati-hati.
Aturan pidana ini diatur dalam pasal 331 RKUHP yang berbunyi,
Setiap orang yang di tempat umum melakukan kenakalan terhadap orang atau barang yang dapat menimbulkan bahaya, kerugian, atau kesusahan.
Dipidana dengan pidana denda paling banyak kategori 2.
Nah, dalam penjelasan pasal 331 RKUHP ini diberi sedikit ilustrasi.
Yang dimaksud dengan kenakalan itu adalah seperti contohnya vandalisme alias coret-coret di tembok.
Jadi hati-hati di jalan ya.
Berapa denda kategori itu?
Dalam pasal 79 ayat 1 dijelaskan bahwa yang termasuk dalam kategori 2 denda ditetapkan berdasarkan kategori 2 ini sebesar 10 juta rupiah.
Jadi, bagi Anda yang kedapatan nanti mencoret-coret tembok, siap-siap mendapatkan pidana.
RKUHP juga melarang siapa pun untuk berisik pada malam hari hingga mengganggu tetangga.
beri sedikit alasan untuk anda
Anda tidak terima, ia bisa melaporkan Anda ke polisi.
Jadi hal ini diatur dalam bab gangguan terhadap ketentraman lingkungan dan juga rapat umum.
Ini tercantum dalam pasal 265 RKUHP, dipidana dengan pidana denda paling banyak kategori 2.
Dan setiap orang yang mengganggu ketentraman lingkungan dengan membuat hingar-bingar atau berisik tetangga pada malam.
Atau membuat seruan atau tanda-tanda bahaya palsu.
Ini apakah termasuk dengan
Turnamen Gaban nggak ya?
Yang speakernya segede-gede, yang sering lewat dan dengan musik yang cukup keras itu.
Dan kita akan lihat ancaman pidana selanjutnya, yaitu yang muncul yang baru adalah terkait hubungan seks di luar pernikahan.
Jika saat ini tidak dilarang, nah dalam RKUHP seks di luar pernikahan diancam penjara 1 tahun penjara.
Setiap orang yang melakukan persetubuhan dengan orang yang bukan suami atau istrinya.
Dipidana karena perzinahan dengan pidana penjara paling lama 1 tahun atau pidana denda paling banyak dengan kategori 2.
Seperti yang sudah saya sebutkan tadi.
Demikian bunyi dari pasal 413 ayat 1 RKUHP.
Namun pasal ini baru berlaku apabila ada aduan dari suami atau istri bagi orang yang terikat perkawinan.
Atau dari orang tua dan anaknya yang tidak terikat perkawinan.
Dan pengaduan ini dapat ditarik kembali selama pemeriksaan di sidang pengadilan belum dimulai.
Kemudian selanjutnya ini juga masih terkait seks di luar nikah.
Sekarang ini ramai istilah kohabitasi.
Apa itu? Kalau istilah awamnya adalah kumpul kebo.
Jadi negara kita ini sekarang mengatur pasangan yang tinggal serumah tanpa ikatan pernikahan.
Setiap orang yang melakukan hidup bersama sebagai suami istri di luar perkawinan dipidana dengan pidana penjara paling lama 6 bulan.
Denda paling banyak kategori 2.
Ini tercantum dalam pasal 414 ayat 1 RKUHP.
Sama dengan juga pasal seks di luar pernikahan.
Untuk mempidanakan pelaku kumpul kebo harus ada delik aduannya.
Dari sang suami atau istri atau orang tua dan anaknya.
Dan tentunya RKUHP ini akan menggusur KUHP warisan penjajah Belanda.
Saat Belanda menjajah kita.
Wetboek van Strafrecht itu menggusur seluruh hukum yang ada di Nusantara.
Dari hukum adat hingga hukum pidana agama.